Semur sendiri merupakan adaptasi dari makanan Belanda bernama s'more.
Ya, oke Tiffany. Jadi mungkin saya di sini kapasitasnya sebagai mahasiswa Indonesia gitu ya.